Pengendara Mitsubishi Xpander ini mengaku cukup puas dengan perbaikan lintasan yang dilakukan panitia.
Jadi teknologi ada di situ, tapi sustainable juga.
Ada bawang merah, ada bawang putih dan lain sebagainya.
Terima kasih sekali para narasumber yang sudah.
Yang ada dalam koalisi pemerintahan Pak Jokowi.
Ya ditempatkan pada hal hal yang ideal.
Seperti yang digelar di salah satu mal di Surabaya ini.
Ada jauh sebelum masalah.
Untuk merasa bahwa perang ikut karena Israel atau Iran.
Selalu berlarut-larut seperti kasus yang sudah-sudah.
Patah hati memang menyakitkan, namun akal sehat.
Kebetulan di sana juga teman-temannya nggak yang kayak.
Untuk kewenangannya atau terkait dengan jabatannya sebagai salah satu pejabat di Ditjen Pajak.
Ini sudah kita komit menggunakan KRL yang baru.
Pembelajaran maksimal 50%.
Tapi kalau misalnya Mbak Naya lihat sekarang, sebenarnya kultur di industri keuangan kita itu udah sangat anak muda gitu.
Ada 295 ribu lebih wisatawan lokal dan mancanegara masuk ke Kepulauan Seribu.
Tidak memerlukan biaya dan anggaran yang cukup besar.
VP Exploration Subholding Upstream Regional Jawa, Indra Yuliandri. Selamat pagi, Pak Indra.
Iya, pantainya luar biasa indahnya sebenarnya.
Naik, turun, naik, turun, masuk hutan tadi bambunya ngeliat nggak tadi, keren banget ya.
Dari 33 kabupaten kota yang ada di Provinsi Sumatera Utara.
Yang penting harganya kompetitif sih.
nah sekarang kita akan mencoba
Nah, ini memang gini, selama ini ABA ini kita nih melakukan proses transformasi kali ya.
Ini kamera trap untuk mengawasi kawasan konservasi juga ya, Mas? Iya.
Ia juga turut menyerukan adanya peningkatan harapan hidup.
Menggantikan Giring Ganesha yang kemudian menjabat sebagai Dewan Pembina.
Baik, penanganan bagi warga yang sedang dalam kondisi tidak sehat seperti apa, Pak Jarwansyah?
Itu luasnya itu luas landscape-nya itu sekitar 1 hektar.
Yang kalau kita lihat gaya dan strateginya hampir mirip.